Season terbaru.
Minggu jam 10 pagi.
Lu kenapa berhenti, Boy?
Kal, coba lo lihat deh.
Kasihan ibu-ibu itu dirampok. Woi, berhenti!
mbak tenang ya mbak
Aku
iya teman saya lagi ngejar malingnya
Aku

Diri sendiri ya, Dek. Kalau gitu saya pamit ya, Pak ya.
Kalau misalnya ibu lagi nyetir, jangan sambil main HP.
Kejahatan tuh ada di mana-mana, Bu. Ini dengan kejadian ini saya sadar. Makasih ya. Ya kalau gitu saya
Pamit ya. Makasih ya, Mas. Mari, Pak.
terima kasih ya
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Sekarang giliran otak.
kita yang seru pak
Ya Allah, Nadine.
Tadi aku ke rumah.
Cuman gak ada orang, jadi aku ke sini.
Ini apa kabar?
Alhamdulillah sehat. Eh, emak lo apa kabarnya?
Alhamdulillah baik juga, Cing.
Gede ya, Be? Ada Neng cantik.
Boleh kenalan gak, Neng?
Perkenalkan, nama saya Baron.
Udah dong kenalannya.
Orang tampan dan Utang. banyak utang.
Kan banyak utang.
Nih Babe mau kenalin ya.
Dia ketua.
Klub Anak Jalanan.
Halo, Haikal.
Kalau yang ini?
Dia petarung di klub anak jalanan ini.
Aduh be, saya tuh bukan petarung be.
Tapi saya itu cinta damai, Be.
Siapanya Babe sih?
Oh, dia anaknya sepupu Babe.
Ya, hitung-hitung anak babi juga.
Wah, cocok kalau gitu.
Neng, sering-sering aja main di warungnya Babe.
Apaan tuh beraksi?
Meti jangan marah dong, Meti.
Habis pacaran aja belum udah main selingkuh. Ivan.
Dek, udah kenal.
Pacaran ya berdua ya?
Silakan kenalannya, kena gue freestyle ya.
Makan.
Semua. Biasanya kan kamu utang lu Pak Karim.
Lo kenapa sih datang-datang cemberut gitu mukanya?
Gila bener-bener nih.
Masa sama temen sendiri cari untungnya gede banget.
Lu kan juga nyari untung.
Kalau yang rugi di sini posisinya.
Malu yang buntung.
Rese lu, eh lu gak usah ngomong lu.
Lu ngomong gedek tau lu. Jadi lu
Lu bayangin aja gimana gua gak kesel.
Si Dado udah dapet duit 3 juta nih.
Nah, gue dapat 10 juta.
Eh, dia masih minta juga dong.
50%. Dia minta 5 juta dari jatah gua.
Belum lagi DP yang gue kasih 100 ribu.
Ya kalau ditotalin semuanya didapat.
Sekitar 8 juta 100.
Lah tuh sama DP.
Cuma modal jadi Dede Afandi doang.
Yang mau nyewain tanah emak gua.
100. Malah gue yang untung cuma dapat 2 juta.
Oh, Yan. Jadi lu masih ngejalanin rencana itu?
Lalu lu gak takut dosa apa?
Dosa lo bertumpuk tau gak?
Yan, mendingan lo minta maaf sama.
Mereka. Dan kalau perlu.
Ya lu tau lah gue gimana.
Semua ini kan gue lakukan demi cinta gue kepada Bebek Melmel.
Lo harus ngerti juga dong.
Yeay, lu ngapain senyum-senyum?
Naksir ntar lo sama gue lo.
Eh, gue senyum karena gue kasihan sama lo.
Hidup lo gak enak banget.
Di mari itu sering diomongin.
Segala sesuatunya kalau diawali dengan kebohongan.